Kapal Perang Republik Indonesia atau KRI Bimasuci menjalankan pelayaran operasi diplomasi Muhibah Duta Bangsa yang akan berlangsung selama 3 bulan atau 91 hari.
Pelayaran ini sekaligus untuk mendukung latihan praktik pelayaran Kartika Jalakrida atau KJK Taruna Akademi Angkatan Laut Angkatan ke-69 tahun 2020.
Berangkat dari Dermaga Madura, Komando Armada 2 Surabaya pada Selasa, pelayaran membawa 208 personel.
Terdiri dari 92 anak buah kapal KRI Bimasuci, 102 orang taruna Akademi Angkatan Laut Angkatan ke-69 tahun 2022, serta 14 orang staf latihan.
Menempuh jarak 11.122 mil laut, KRI Bimasuci menempuh rute pelayaran Surabaya, Jakarta, Singapura, Sabah, Malaysia, lalu ke Tual, Maluku.
Selanjutnya, KRI Bimasuci akan menuju ke Australia, di antaranya singgah di Townsville, Sydney, Cairns, dan Darwin.
Sebelum nantinya kembali ke Surabaya, KRI Bimasuci terlebih dahulu akan singgah di Bali.
Korps Laut mereka akan melaksanakan latihan navigasi bentang, menentukan posisi dengan memanfaatkan benda alam, yaitu bentang, kemudian juga bentang navigasi dan sebagainya, lalu juga.
Teknik yang akan belajar utamanya kepada permesinan kapal.
Korp elektronika, tentunya dengan tentang elektronika yang ada di kapal, alat navigasi, radar, dan lain.
Sebagainya, juga ada cosplay yang akan belajar bagaimana memberikan dukungan logistik Angkatan Laut. Pelepasan
Delapan personel yang mengikuti misi pelayaran Duta Bangsa ini juga dihadiri oleh keluarga Akademi Angkatan Laut.
Salah satunya Helmiwati yang datang dari Sulawesi untuk melepas keberangkatan putrinya.
Yang ikut dalam kapal Bimasuci.
Selama singgah di Malaysia, Singapura, dan sejumlah kota di Australia, seluruh personel KRI Bimasuci dan Taruna Akademi Angkatan Laut akan melaksanakan kunjungan kehormatan ke pejabat setempat.
Sekaligus mempromosikan wisata dan kebudayaan Indonesia terhadap masyarakat setempat.
Farudin Ulwi, Surabaya, Jawa Timur.